Polisi dan mahasiswa saling dorong dalam demonstrasi untuk menuntut perbaikan fasilitas pelayanan kesehatan di Sumedang, Jawa Barat.
Bahkan suasana memanas saat puluhan mahasiswa merangsek masuk ke pusat pemerintah Kabupaten Sumedang.
Unjuk rasa ini dilakukan setelah terjadi kasus meninggalnya ibu hamil dan bayi yang dikandungnya di RSUD Sumedang.
Mereka meminta Pemkab Sumedang, khususnya Dinas Kesehatan, memperbaiki kembali pelayanan kesehatan di Sumedang yang dinilai kurang maksimal.
Yang di mana terutama khususnya para masyarakat yang tidak puas dengan mereka, para SDM daripada kesehatan yang ada yang mengatakan judes dan lain sebagainya, itu merupakan sebuah bentuk ketidaknyamanan daripada masyarakat.
Maka dari itu kami dari Koalisi Mahasiswa Sumedang menekan bahwasanya para stakeholder yang
Menaungi hal tersebut untuk merubah, mereformasi birokrasi terkait hal tersebut.
Sementara itu, Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Sumedang Aceng Solahudin mengatakan pihaknya akan berusaha semaksimal mungkin memperbaiki kembali pelayanan kesehatan terhadap masyarakat.
Ini kita sudah berusaha semaksimal mungkin dan kita semaksimal mungkin juga SOP SOP kita laksanakan.
Dan insya Allah itu sudah diaudit dan memang sekarang hari ini dan besok juga sedang diaudit oleh provinsi ya untuk kejadian yang kemarin.
Tapi secara keseluruhan dari pelayanan sebetulnya kalau mau jujur kita sudah ada peningkatan ya, dengan terbukti dengan bahwa rumah sakit sudah paripurna.
Setelah menyampaikan tuntutan, ratusan mahasiswa pun membubarkan diri dengan pengawalan pihak kepolisian.